Saya membuat saya marah.
Barang siapa yang mampu.
Yang mampu mengeluarkan kalung itu dari buaya.
Bahan itu dari buaya.
Akan mendapatkan hadiah yang setimpal.
Siapa pun yang berhasil menyelamatkan sang buaya berkalung ban.
Akan mendapatkan hadiah dan penghargaan dari BKSDA Sulawesi Tengah.
Inilah sayembara yang dikeluarkan BKSDA Sulawesi Tengah.
Untuk menyelamatkan buaya berkalung ban.
Yang terlihat sejak 2016 di Sungai Palu.
Saat muncul pertama kali, buaya ini masih kecil.
Namun makin hari badannya makin membesar.
Dan ban sepeda motor yang mengalunginya makin mencekik leher.
Biasanya buaya ini muncul berjemur hingga ke tepian.
Kadang hanya sekedar kepalanya.
Muncul di tengah arus sungai.
Tidak ada yang tahu pasti.
Bagaimana ban itu sampai melilit lehernya.
Sebenarnya tidak cuma buaya berkalung ban yang kerap muncul.
Ada dua atau tiga ekor buaya lainnya.
Yang juga sering dilihat warga di Sungai Palu.
Yang sejak dulu memang dihuni buaya muara.
Meski menakutkan, kemunculan buaya berkalung ban dan kawanannya.
Menjadi semacam hiburan bagi warga Kota Palu.
Hampir setiap hari warga menanti kemunculan buaya.
Terutama buaya berkalung ban.
Jafar Bua, Palu, Sulawesi Tengah.